Temennya Kak Andri punya anak kembar.
Kalau mama tuh punya anak kembar. Punya anak kembar. Abang mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh Jono, karung yang depan rumahnya.
Punya lu ya? Loh, iya. Kenapa, Mat? Ada yang mau beli? Lu kalau naruh barang.
Sembarangan. Sumpek gua ngeliatnya. Tadi saya sudah coba ngangkat.
Sama Mat, tapi berat. Kalau si Bonyok kesandung, nyungsep, mukanya makin bonyok, lu mau tanggung jawab?
Sampean itu mat, mat emosi terus. Orang bonyok nggak apa-apa kok sampean yang repot. Isinya.
Apa sih, Mas? Baut. Jangan-jangan baut jembatan penyeberangan lu copotin. Sampean itu lo, Mat, Mat. Kalau ngomong jangan sembarangan. Bisnis saya.
Ada apa, Mak?
Bubut lagi isi.
Tadi kebetulan tuh.
Mak kan lagi jalan.
Mak lihat ada tukang rujak.
Emak inget sama Puput.
Manoid baik sekali.
Terima kasih yo, Mak.
Mak mau buru-buru.
Kalau emak kagak ingat Puput lagi isi.
Kagak bakalan mampir ke sini.
Lagi sibuk.
Aduh, maaf ya Oma jadi ngerepotin.
Sekali lagi terima kasih.
Iya, dimakan ya.
Mak ke sini lagi bawa.
Lagi yang lebih banyak lagi buat Puput ya.
Pamit dulu ya.
Ya ampun, Manoid baik sekali.
Terima kasih ya, Mak.
Eh, ada apa?
Sejak kapan Ibu Puput minum ramuan emak?
kehamilan baru diketahui setelah satu minggu lagi
Ambo lah tigo kali hamil. Kehamilan baru diketahui setelah 1 minggu.
Jono baru kemarin lihat emak ngasih ramuan sama Ibu Puput.
Saya mulai dari tadi.
Melihat bapak ini ngelamun terus.
Kalau dia loncat ke bawah.
Ini jalanan umum, Pak.
Mau nyari kerja.
Pak, orang tua tuh istirahat di rumah.
Jangan bunuh diri, Pak.
Orang tua tuh istirahat di rumah.
Jangan bunuh diri, Pak.
Kalau bapak bunuh diri.
Kasihan teman saya ini udah tua.
Nanti kalau dipanggil polisi jadi saksi, Pak.
Saya nggak bunuh diri.
Nggak ke laundry, lihat tanah. Jadi.
Gua udah tua nih, nggak mungkin begitu. Malu gue sama umur gue. Tapi kan abang masih ganteng.
Nih, nih, nih, nih. Nih lo lihat nih ya. Nih, calon mantu lo.
Sininya. Suaminya siapa nih?
Suaminya siapa? Ini tuh adiknya Aji.
Urusannya mesti gue selesaiin satu-satu.
Kalau berempat sih belum besar.
Temennya Kak Andri.
Punya anak kembar.
Kalau mama tuh.
Punya anak kembar. Punya anak kembar.
Aku
punya anak kembar